Menteri Pemuda Olahraga Republik Indonesia Zainuddin Amali tetap akui perjuangan Timnas Indonesia saat berjuang melawan Thailand dalam laga pertama atau leg pertama final Piala AFF di Singapura.
Menpora menilai skuad tim Garuda yang berada di bawah pelatih Shin Tae-yong ke ajang AFF kali ini merupakan pemain muda yang masih minim pengalaman jika dibandingkan dengan timnas Thailand yang lebih matang.
Zainuddin Amali mengakui tim muda Indonesia masih bermain dalam tekanan dari Thailand yang secara peringkat FIFA unggul jauh di atas Indonesia. Iya.
Meski begitu, Zainuddin Amali tetap mengapresiasi perjuangan timnas Indonesia yang sudah berhasil masuk ke babak final Piala AFF 2020 meski harus kalah 0-4 di leg pertama.
Terkait masa depan Shin Tae-yong, Menpora menegaskan pelatih asal Korea Selatan itu akan dipertahankan setelah Piala AFF, apa pun hasil final leg kedua Sabtu nanti.
Shin Tae-yong ini kan sebenarnya.
Dikontrak oleh PSSI untuk FIFA World Cup Under 20.
Tadinya 2021 kan, nah, kemudian 2023, sehingga saya sih lihat bahwa dia masih akan terus ya.
Tidak ada perubahan apa pun hasil dari yang FIFA, hasil dari final ini dia tetap akan dipertahankan oleh PSSI.
Pemerintah mendukung apa yang di.
Diputuskan oleh PSSI itu.